Kita beralih ke dalam negeri, kericuhan di Gelora Bung Karno.
Kamis kemarin bukan saja mencoreng sepak bola Indonesia.
Hal ini juga bisa berimbas fatal pada peluang Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Padahal saat ini Indonesia sudah berhasil masuk tiga besar calon tuan rumah bersaing dengan Brazil dan juga Peru.
Menyampaikan langsung permohonan maaf atas nama masyarakat Indonesia dan pemerintah kepada Pak Menteri Sadik atas peristiwa yang tidak mengenakkan.
Kericuhan akibat ulah beberapa supporter saat timnas ditumbangkan Malaysia pada kualifikasi Piala Dunia 2000.
Sudah tentu membuat Indonesia terancam sanksi dari induk Federasi Sepak Bola Dunia, FIFA.
Padahal pertandingan melawan Malaysia pada Kamis 5 September adalah kali pertama Indonesia kembali bisa berlaga di ajang kualifikasi Piala Dunia setelah sebelumnya mendapat sanksi dari FIFA.

kala yang terjadi pertama kalinya
Hal yang terjadi, utamanya di pertandingan FIFA World Cup Qualifier dikala Indonesia pertama kalinya ikut lagi dalam FIFA World Cup Qualifier setelah after suspension kemarin.
Dan mempertimbangkan kita pun sedang leading tuan rumah FIFA World Cup U20 untuk tahun 2021. Ini adalah kejadian yang kita sama-sama harus merefleksikan diri.
Kericuhan bukan cuma jadi insiden memalukan bagi sepak bola Indonesia.
Lebih jauh lagi, ini bisa berakibat buruk terhadap upaya Indonesia.
Mencalonkan diri sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 yang akan berlangsung pada 2022.
Indonesia sendiri sudah masuk tiga besar calon penyelenggara yang akan bersaing dengan Brasil dan Peru.
Kita tahu nanti sebentar lagi, nanti di bulan Oktober akan ada penentuan apakah Indonesia layak untuk menjadi tuan rumah di U20 tahun 2000.
Jangan sampai kejadian tadi malam itu berpengaruh.
Ya, suka tidak.
Juga rada miris juga.
Jangan sampai nanti vote itu berpandangan, loh Indonesia ini layak nggak sih jadi tuan rumah untuk Piala Dunia gitu.
Dalam panduan resmi yang dirilis FIFA, faktor keamanan merupakan salah satu poin krusial dalam penetapan suatu negara sebagai host country.
Tentunya kita tidak mau pencalonan Indonesia yang sudah menapaki tiga besar akhirnya pupus hanya karena citra buruk yang ditampilkan sejumlah oknum supporter.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.